Usai Lebaran disambut tahun ajaran baru sekolah dan bisnis yang kembali menggeliat.
Masyarakat mulai mencari cara untuk mendapatkan uang untuk sekolah dan modal usaha.
Pegadaian dan toko emas pun menjadi salah satu tempat untuk mencairkan dana.
Pola yang biasa terjadi setiap tahun pasca Lebaran adalah meningkatnya transaksi pencairan dana.
Seperti di Pegadaian Cabang Pungkur, Kota Bandung, Jawa Barat.
Transaksi penyaluran dana terhitung sejak H+8 atau sejak Senin hingga Kamis ini mencapai 700 juta rupiah.
Angka ini diprediksi akan mencapai puncak pada pekan depan ketika tahun ajaran baru dimulai.
Sementara transaksi penebusan barang mencapai 1 miliar rupiah dalam 3 hari terakhir.
Untuk peningkatan menjelang sekolah memang ada peningkatan untuk transaksi.
Itu memang sudah rutin setiap tahun seperti itu.
Kalau kita lihat.
Hingga saat ini karena memang kebetulan menjelang pasca Lebaran ya, jadi memang belum ada peningkatan.
Ada kemungkinan memang masyarakat masih belum pada kembali ke tempat masing-masing.
Dan kemungkinan besar ini minggu depan akan terjadi peningkatan transaksi.
Sisanya berupa kendaraan bermotor ataupun barang elektronik.
Pola yang sama juga terlihat di toko-toko emas.
Transaksi jual beli emas meningkat cukup signifikan.
Yang beli dan yang jual.
Lebih banyak daripada setelah Lebaran.
Menggadaikan atau menjual barangnya adalah untuk modal bisnis atau biaya pendidikan.
Cuman sedikit turunnya juga sih.
Buat anak sekolah teh, buat ya nambah-nambah ya.
Transaksi kredit atau penyaluran dana pasca Lebaran di Pegadaian Jawa Barat secara keseluruhan.
Revita Rani, Bandung.